Sebanyak 11 perusahaan otobus atau PO di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Telah menggunakan sistem online untuk pemesanan tiket mudik Lebaran 2000.
Selain untuk menghindari antrean, ini dilakukan untuk menghindari calo tiket bus.
Kemudahan untuk mendapatkan tiket Lebaran terus dilakukan oleh banyak perusahaan bus antar kota di Terminal Kampung Rambutan.
Para pemudik yang ingin memesan tiket hanya perlu menghubungi nomor telepon.
Dan menyebutkan identitas diri serta tujuan.
Setelah itu, pihak penyedia layanan transportasi akan mencarikan tanggal keberangkatan.
Setelah melakukan pemesanan, para calon penumpang bisa membayar di loket.
Dan menyerahkan identitas diri sebelum pencetakan tiket bus.
Kebetulan nomor sudah tersebar di tiap-tiap penumpang.
Jadi mereka yang khususnya langganan bisa langsung menelpon.
Dan meminta pada tanggal sekian bisa nggak mobil dibersihkan.
Nah, itu kita kondisikan langsung ke kantor Sinar Jaya.
Kantor pusat untuk meminta bahwa di sini ada pesanan mobil.
Untuk penumpang tujuan.
Wonosobo. Nah, nanti dari kantor akan disiapkan unit-unit.
Di Terminal Kampung Rambutan, tercatat 48 PO dengan 34 trayek tujuan Jawa Tengah dan Jawa Timur.
PO dengan 21 trayek tujuan Jawa Barat.
Dan 10 PO dengan 3 trayek tujuan Sumatera.
Namun dengan jumlah tersebut, hanya terdapat 11 PO yang menggunakan sistem online.
Dengan tujuan Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Sementara untuk mengantisipasi lonjakan penumpang,
Pihak armada bus juga menyediakan.
F. Rizal, Jakarta.